Ya, selanjutnya kami memiliki liputan koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan bersama tim medis TNI Kostrad dan relawan yang melakukan perjalanan dengan helikopter ke lokasi terpencil untuk menyelamatkan warga terdampak gempa Palu.
Dua warga yang mengalami luka berhasil dievakuasi ke Kota Palu dengan helikopter TNI Mi-17 dari Desa Balesang Tanjung di Donggala.
Kali ini saya bersama tim media Kostrad akan mengunjungi desa Balesang Tanjung yang terisolir akibat jalanan menuju ke Donggala terputus akibat gempa.
Setidaknya dibutuhkan waktu 45 menit menuju Desa Balesan Tanjung melalui jalur udara.
Jalur darat menuju kota Donggala terputus akibat gempa, akibatnya warga Balaesang Tanjung pun terisolir.
di desa balesang tanjung yang setidaknya ada tiga ratus empat puluh dua warga yang terisolir

Bahkan, saya dan tim Kostrad menjumpai warga yang terpaksa harus dibawa ke Palu karena mengalami luka patah tulang.
Bapak senang nggak bisa dibawa ke Palu sekarang supaya lebih sembuh?
Harapannya bisa lebih sembuh.
Iya, bisa sembuh. Itu yang dimaksud.
Ya, dan kalau bisa dibilang ini adalah proses evakuasi buat warga yang terluka.
Apa saja yang dilakukan oleh TNI terutama tim medis?
Untuk memberikan bantuan terhadap warga terdampak gempa.
Ya, kami mendekati ke tempat-tempat yang terisolir.
Yang tidak ada akses kesehatan ke sana.
Kemudian melakukan patroli di darat.
Mencari informasi masih ada pasien yang belum tertangani dengan baik apa tidak.
Nah, kami ini menemukan Bapak Umar.
Bapak Umar ini 65 tahun.
Dengan patah di paha kiri dan ini harus dioperasi.
Dioperasi di rumah sakit di Palu.
Kemudian ada ibu-ibu juga.
Ibu Osa ini sesak.
Tidak mungkin ditangani di sini.
Jadi kami tadi juga melakukan pengobatan massal.
Kira-kira ada 70-an lebih pasien.
Dan salah dua di antaranya adalah harus dibawa ke Palu.
Medis udara dengan helikopter ini.
Itu tadi kondisi terkini dari sejumlah warga.
Yang terdampak akibat gempa dan tsunami.
Salah satunya di daerah Rano.
Di mana kurang lebih membutuhkan waktu perjalanan darat 5 jam.
Tapi ada yang kerusakan laju perjalanan.
Mengakibatkan penggunaan akses dengan pesawat.
Hercules ataupun pesawat helikopter memang merupakan salah satu langkah.
Yang bisa membantu untuk mengatasi masyarakat yang membutuhkan bantuan.

supaya dapat info terbaru